Acara ini dipersembahkan oleh.
Episode kali ini, saya Dr. Fala Adinda sudah standby jaga lagi nih.
Gimana seminggu setelah Lebaran?
Harus sehat selalu ya. Ingat, kita merayakan masih di tengah pandemi loh.
Daripada bengong, mending kasih konsultasi asik ke saya via Instagram dan Twitter.
Seperti beberapa konsultasi asik yang sudah masuk dan akan saya jawab sekarang.
Dear Dokter, ART aku tuh maksa untuk mudik.
Dan aku nggak mau ngelarang-larang.
Nah, terus tiba-tiba dia mau balik ke Jakarta lagi.
Terus aku harus gimana ya, dok?
Apa yang harus saya lakuin ya, dok?
Dear Kencana Bunga, asisten rumah tangga yang kemarin pulang mudik emang bikin pusing.
Tapi lebih pusing lagi nih ketika beliau memutuskan untuk balik.
Lalu, apa mitigasi yang harus kita lakukan?
Yang paling pertama adalah pastikan ART pulang dalam kondisi aman dan taat pada protokol kesehatan.
Lalu yang kedua, bila kondisi rumah memungkinkan, isolasi mandiri asisten rumah tangga selama setidaknya 5 hari.
Yang ketiga, bila sumber daya memungkinkan, swab antigen asisten rumah tangga.
Bila hasilnya negatif, maka asisten rumah tangga bisa kembali bekerja dengan aman.
Yang paling penting adalah pastikan asisten rumah tangga selalu menaati protokol kesehatan.
Selama di perjalanan dan juga di kampung.
Sehat-sehat selalu ya Healthyzen.
Pertanyaan selanjutnya datang dari Vegaro_.
03. Dear Doctor, kemarin adik saya menggigil, nyeri otot, sakit kepala, dan gak nafsu makan.
Apakah ini termasuk gejala COVID?
Karena saya cek di internet, katanya ada varian virus baru yang mungkin saja itu terjadi.
Gejala COVID-19 memang beraneka ragam banget, Netizen.
Bisa dari demam, tidak nafsu makan, nyeri otot, batuk, pilek, hingga beragam gejala lainnya.
Tanyakan riwayat adik dari Healthyzen.
Apakah kemarin ada riwayat bertemu dengan pasien dari COVID-19 sebelumnya?
Atau melakukan mobilitas atau bertemu dengan orang ramai.
Bila ada riwayat bertemu dengan pasien COVID-19.
Maka ada baiknya untuk memeriksakan diri ke pelayanan kesehatan.
Tapi tidak semua sakit adalah COVID-19, Healthyzen.
Jadi, bila memang ada keluhan, lebih baik segera periksakan ke pelayanan kesehatan.
Karena di tengah pandemi ini lebih baik kita selalu dalam kondisi sehat.
Dan nyeri ataupun sakit sesedikit apa pun diberikan perhatian.
Agar kita tidak menjadi pasien COVID-19.
Sehingga kita menjadi super spreader terhadap orang lain.
Konsultasi asik selanjutnya dari Kananion.
Dear Doctor, saya dan teman saya kena COVID.
Tapi kok CT saya dan teman saya beda ya?
City di sini maksudnya apa ya, Dok?
Teman saya juga sudah negatif, tapi kok saya masih positif ya?
Padahal saya merasa sudah sehat sekali.
Ini menjadi pertanyaan semua pasien saya yang positif COVID.

Memang sedang marak dan juga bingung, dok, kalau misalnya hasil positif lalu dengan hasil CT 23 artinya apa ya dok?
Tapi CT saya udah 34 dok, artinya apakah saya bisa menularkan atau tidak?
Saran yang bisa saya berikan kepada Healthyzen adalah abaikan nilai CT.
Karena semua laboratorium menggunakan alat yang mungkin berbeda-beda dan standar yang juga berbeda-beda mengenai nilai CT.
Jadi, jika memang hasil Healthyzen positif, maka lakukan isolasi mandiri selama 10 hingga 14 hari.
Bila Healthyzen sudah mengalami tidak ada keluhan dan gejala, maka Healthyzen sudah bisa kembali ke masyarakat setelah selesai isolasi mandiri.
Apa pun hasil swab PCR-nya.
Lalu kenapa masih ada hasil positif?
Karena virus COVID-19 kadang masih ada suka sisa-sisanya dalam tubuh Healthyzen.
Kadang dia suka ada yang menjadi bangke dan persisten di dalam tubuh kita.
Jadi tidak perlu takut bila hasil swab PCR masih positif tapi isolasi mandiri sudah terlewati.
Tidak perlu ragu untuk bisa kembali ke masyarakat ataupun masuk kerja.
Bila hasil swab PCR masih menunjukkan hasil positif, tapi periode isolasi mandiri sudah terlewati dan juga gejala sudah sembuh dengan sempurna.
Apakah cukup jelas, Healthyzen?
Pertanyaan berikutnya dari akun Yahya Yaya.
Mau ikutan konsultasi asik juga nih, Dok.
Dear Doctor, aku kangen banget sama keluargaku di kampung karena mudik masih dilarang.
Boleh nggak aku bawa ke sini aja keluargaku?
Mobilitas memang harus dibatasi.
Itu masuk ke dalam prokes yang ditetapkan oleh pemerintah.
Kembali mengingatkan bahwa pemerintah menetapkan 5M untuk prokes terbaru.
Yang pertama adalah memakai masker.
Yang kedua, menjaga jarak.
Yang ketiga, menjaga kebersihan.
Yang keempat, membatasi mobilitas.
Dan yang kelima adalah menjauhi kerumunan.
Membawa keluarga ke rumah maupun kita mengunjungi keluarga.
Artinya kita melanggar prokes yang keempat.
Yaitu tidak membatasi mobilitas.
Jadi, bentuk silaturahmi memang lebih baik digantikan dengan teknologi yang memang sudah canggih di zaman sekarang.
Jangan sampai kerinduan kita malah berujung petaka bagi keluarga.
Jangan sampai kita yang terinfeksi COVID-19 menulari keluarga kita.
Atau keluarga kita yang justru membawa infeksi tersebut kepada

Pergunakan teknologi sebaik-baiknya.
Kendalikan pandemi dengan taat prokes.
Suatu hari kita akan kembali kepada kondisi yang lebih baik sehingga kita bisa kembali kepada pelukan keluarga.
Itu dia Healthyzen jawaban saya untuk Yahya Yaya di konsultasi asik terakhir episode kali ini.
Pastikan Healthyzen nggak ketinggalan untuk ikutan konsul lewat akun Twitter ataupun Instagram saya.